Ketua DPR Ade Komarudin meminta elit politik menahan diri dari pernyataan yang berpotensi memicu gesekan di tengah masyarakat.
Ia meminta para pemimpin bangsa ikut bertanggung jawab menjaga kedamaian dan memberikan ketenangan di tengah masyarakat selama kampanye pilkada.
Politisi Golkar ini mengajak umat Islam memaafkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama terkait dugaan penistaan agama.
Meski begitu, proses hukum hendaknya tetap berjalan.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR yang juga Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menilai masyarakat punya hak menyampaikan aspirasi.
Yan sendiri tidak menyatakan secara eksplisit akan ikut atau tidak dalam aksi demo 4 November mendatang.
Perubahan itu selalu dimulai dari kelas menengah.
Nah, elitnya politik itu kan gembongnya kelas menengah.
Baik secara sosial mungkin juga secara ekonomi.
Karena mereka lokomotifnya, ya saya kira sebaiknya menahan diri harus dimulai dari para elitnya.
Insya Allah saya kira yang lain akan mengikut serta.
Kita ini ingin semua kedamaian, kita ini sudah memilih dasar negara Pancasila.
Dan saya kira kita sudah ada kerukunan umat beragama, sudah gitu loh.
Yang menodai ini adalah saudara Ahok, itu masalahnya.
Jadi yang memicu, kalau tadi dikatakan elit politik, elit politik.
Yang memicu persoalan sekarang ini adalah saudara Ahok.
Biangnya itu dia.